Puluhan kios di Pasar Inpres Kebon Melati Tanah Abang, Jakarta Pusat terbakar Kamis sore.
Beberapa pedagang yang panik mencoba mengevakuasi puluhan ekor kambing dagangan mereka ke tempat yang lebih aman.
Kencangnya tiupan angin dan banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api dengan cepat menghanguskan hampir seluruh kios.
Menurut seorang pedagang, api pertama kali muncul dari atap kios yang menjual barang pecah belah dan buah-buahan.
Api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian setelah petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat menurunkan 18 unit mobil pemadam.
Hingga Kamis sore belum diketahui penyebab pasti kebakaran dan masih dalam penyelidikan Polsek Metro Tanah Abang.
Untuk mengetahui kondisi terkini di Pasar Tanah Abang yang terbakar Kamis sore,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Inesa Ayuniza.
Inesa, selamat malam. Bagaimana kondisi terkini di sana? Api sudah bisa dikendalikan?
Ya Putri, saya tidak begitu jelas mendengar suara Anda, tapi yang bisa saya sampaikan, benar sekali saya berada di kawasan Tanah Abang.
Di mana terdapat terjadi kebakaran di kawasan Tanah Abang ini, tepatnya di Pasar Kambing yang berada di belakang saya.
Saya akan memperlihatkan kepada Anda seperti apa kondisi terkini saat pasca kebakaran tadi sore, Putri.
Di mana
Ini adalah titik dari kebakaran yang terjadi, di mana kalau saya bisa merevisi ini berdasarkan informasi yang saya terima.
Ada ratusan tempat usaha yang terbakar pada sore hari ini.
Dan tadi juga pihak PLN ini juga bisa dilihat bahwa suasana gelap sudah mematikan aliran listrik yang berada di kawasan ini, Putri.
Nah, terkait dengan apa penyebab kebakaran yang terjadi di sore hari ini.
Memang belum ada keterangan resmi dan investigasi resmi terkait penyebab kebakaran yang terjadi di kawasan Tanah Abang ini.
Tapi ada dugaan kuat bahwa korsleting listrik menjadi penyebab kebakaran yang terjadi di kawasan Tanah Abang ini.
Dan perlu saya informasikan juga Putri, akibat kebakaran ini tadi terdampak di kawasan ini juga.
Yakni di mana arus lalu lintas terlihat sangat padat karena kebakaran ini.
Selain karena warga ingin melihat titik kebakaran yang berada di lokasi ini juga.
Lalu juga ada warga yang berkumpul di pinggir jalan sehingga menyebabkan kepadatan kawasan Tanah Abang.
Tepatnya di Pasar Kambing Jakarta ini.
Dan juga Putri, pihak pemadam kebakaran ini menjelaskan bahwa kebakaran yang terjadi di jam 5 sore tadi.
Pihak tim pemadam kebakaran ini menerima info terkait dengan kebakaran.

dan berusaha untuk mencari informasi tentang kebakaran yang terjadi di kawasan tanah abang ini dan juga putri pihak pemadam kebakaran ini menjelaskan bahwa kebakaran yang terjadi di jam lima sore tadi
Berusaha untuk memadamkan api yang menjalar ke sejumlah kios yang berada di kawasan Pasar Kambing ini juga.
Tadi juga berdasarkan informasi yang saya terima bahwa ada puluhan petugas yang diterjunkan untuk memadamkan api yang membakar sejumlah kios.
Lalu juga puluhan petugas diterjunkan untuk bisa memadamkan api yang berada di kawasan ini.
Untuk informasi terkini juga saya melihat masih banyak mobil pemadam kebakaran yang diturunkan untuk memadamkan.
Api yang berada di kawasan ini.
Bisa dilihat juga ini di mana titik saya menyampaikan informasi bahwa masih ada asap bekas kebakaran yang terjadi pada sore tadi.
Tadi saya juga melihat ada petugas yang sempat mengalami kram karena berusaha memadamkan api yang berkobar pada sore hari ini, Putri.
Dan terkait dengan berapa jumlah kerugian akibat kebakaran ini memang belum ada kalkulasi pasti.
Juga masih dihitung oleh pihak-pihak terkait dan juga terkait penyebab kebakaran tentunya ini masih kita tunggu bersama-sama.
Apa hasil investigasi dari aparat hukum sehingga menyebabkan ratusan tempat usaha di Pasar Kambing.
Kawasan Tanah Abang Jakarta ini menjadi kebakaran pada sore tadi. Putri.
Baik, terima kasih Inesa, langsung dari kawasan Pasar Kambing, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Terima kasih.